Ada yang tak biasa dalam surat suara pada pemilihan Bupati dan Wakil Bupati Kediri tahun ini.
Foto idola K-pop, Suga BTS, muncul dalam surat suara.
Foto ini ditempelkan oleh pemilih dalam kotak kosong.
Selain itu, ada yang mengisi kotak kosong dengan foto seseorang yang menggunakan kacamata.
Sementara itu, surat suara pada Pilkada Kediri memang hanya terdiri atas dua kolom.
Di sisi kiri, tampak gambar pasangan Hanindito Himawan Pramana dan Dewi Maria Ulfa.
Sedangkan di sisi lain kotak kosong.
Kejadian ini pun dibenarkan oleh anggota Bawaslu Muhammad Afifuddin kepada cnnindonesia.com.
Bukan hanya di Kediri, aksi mencoret-coret surat suara juga terjadi di Tangerang Selatan.
Jumlah surat suara yang dicoret-coret pun lebih dari satu.
Ada juga surat suara yang ditempel.
Selembar tulisan yang diketik.
Lampiran surat ini ditemukan dalam surat suara pada pemilihan wali kota dan wakil wali kota Samarinda, Kalimantan Timur.
Menanggapi adanya tulisan-tulisan tersebut, anggota Bawaslu Fritz Edward Siregar mengatakan,
Pihaknya tidak menganggap vandalisme surat suara ini sebagai pelanggaran pemilu.
Karena tidak ada aturan yang menyatakan hal itu.
Bawaslu menilai kejadian tersebut sebagai dinamika dalam pemilihan.
Namun, mereka memastikan surat suara yang dicoret.
Coret atau ditempeli foto tidak sah.
Tim Liputan CNN Indonesia.